Gempuran makanan-makanan kekinian. Bahkan usianya ada yang lebih dari setengah abad. Mari kita coba.
Jadi sekarang ini jadi koordinator khusus nasional ECPAT di Indonesia.
Dan orang datang ke sana dengan sukarela.